Dengan segera dan lihatlah.
Bunyi lonceng menandakan ibadah misa Natal segera dimulai di Gereja Katolik Paroki Hati Maria Tak Bernoda Makale, Tanah Toraja.
Ibadah misa telah digelar selama 2 hari pada malam Natal 24 Desember dan di hari Natal 25 Desember 2020.
Prosesi ibadah dilakukan dengan hikmat mengangkat tema "Pergilah Mereka ke Negerinya Melalui Jalan Lain".
Yang berarti mengenang kembali bagaimana cerita perjumpaan orang-orang Bajus atau raja-raja dengan bayi Yesus yang memiliki pesan sukacita dan keselamatan.
Selain itu, tema keberagaman juga menjadi pesan Natal tahun ini.
Kerukunan antar umat beragama di Tanah Toraja tampak kental, salah satunya dari pengamanan yang dilakukan oleh kelompok Islam di Toraja.
Temanya di sini terkait dengan keberagaman. Dan itu menjadi salah satu pesan Natal kita tahun ini, bahwa keberagaman itu adalah ciptaan Tuhan.
Yang harus dijaga, dirawat, dan dipelihara dengan baik.
Lain daripada yang lain suasananya di kampung halaman dengan di kampung orang kan beda. Kumpul dengan keluarga.
Semarak Natal di Toraja memang terlihat di sepanjang jalan dengan beberapa pohon yang menghiasi di depan rumah, tongkonan, hingga rumah sanit.
Hal ini dikarenakan.
Lomba menghias pohon Natal yang menjadi rangkaian acara Lovely December Toraja.
Kesederhanaan dan kehangatan ini menjadi kekhasan perayaan Natal di Tanah Toraja.